Menpora Imam Nahrawi mengunjungi atlet Asian Games cabang olahraga wushu.
Yang sedang berlatih di Gor Simpruk, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan pada Senin sore.
Kedatangan Menteri Pemuda dan Olahraga ini untuk berdialog dengan atlet.
Terkait banyaknya laporan mengenai minimnya fasilitas latihan atlet wushu.
Jelang kejuaraan Asian Games 2018, Menteri Pemuda dan Olahraga melihat langsung latihan rutin atlet cabang olahraga wushu.
Di Gor Simpruk Kebayoran Lama pada Senin sore.
Imam Nahrawi berdialog langsung dengan para atlet wushu untuk menyerap aspirasi.
Dan mencari solusi permasalahan yang dialami para atlet Asian Games ini.
Melalui Kementerian Pemuda dan Olahraga, kesejahteraan semua atlet cabang olahraga.
Akan ditingkatkan untuk meraih prestasi di Asian Games 2018.
Menurut Imam Nahrawi, honor atlet nantinya akan dibayarkan pada awal latihan dan sebelum bertanding.
Sarana penunjang latihan akan diperbaharui dan dokter untuk menangani atlet yang cedera akan disediakan.
Di sini bersama pimpinan Pak Sekjen Wushu, kemudian para atlet kita.
Lindswell, ada Hulaifi, dan semua atlet pelatnas dan pelatih kita.
Untuk melihat secara langsung seperti apa mereka berlatih.
Sarana pendukungnya, tempatnya, kemudian soal-soal yang lain.
Tentu semua ini kita harapkan agar amanat Presiden dan Wakil Presiden.
Untuk betul-betul fokus kepada atlet untuk pemenuhan prestasi Asian Games itu adalah hal yang mutlak.
Dan tidak bisa ditawar-tawar.
Setelah ini Menpora masih akan terus mengunjungi atlet.
Semua cabang olahraga yang mengikuti Asian Games 2018.
Untuk memastikan semua permasalahan para atlet tertangani.
Eko Budi.
Jakarta.